Polres Metro Jakarta Barat menangkap 183 orang yang diduga terlibat kerusuhan di Petamburan Palmerah, Jakarta Barat, Kamis sore.
Selain menyita sejumlah senjata, polisi juga menyita amplop berisi uang yang sudah dicantumkan nama.
Sebagian dari mereka mengaku dibayar antara 100.000 hingga 300.000 rupiah dalam aksi tersebut.
Inilah para terduga pelaku pembakaran asrama Brimob yang ditangkap Polres Metro Jakarta Barat.
Sebanyak 183 orang ini dibawa untuk diperlihatkan kepada media.
Dari sejumlah terduga pelaku, polisi menyita amplop yang berisi uang tunai sebesar 20 juta rupiah.
Amplop ini sudah tercantum nama penerima yang berisi uang 100 ribu hingga 300 ribu rupiah.
Sebagian dari mereka mengaku sengaja datang dari luar Jakarta untuk ikut aksi unjuk rasa di depan kantor Bawaslu di Jalan MH Thamrin.
Ikut kelompok mana? Kok bisa sampai Jakarta itu mau ngapain sebenarnya?
Mau ke itu kantor Bawaslu.
Apa sih yang mau dituntut?
Yang mereka pilih.
Kapan kalian berangkat dari Bandung?
Dikasih uang berapa?
Kalau saya mah nggak dikasih.
Siapa yang dikasih?
Berapa mereka dikasih?
Kamu udah ongkosin di sini?
Enggak, saya mah.
Ongkos dari saya sendiri.
Terus mau ikut apa di sini sebenarnya?
Kalian sekolah, kerja atau bagaimana?
Menurut Kapolres Metro Jakarta Barat, orang-orang yang ditangkap bukan massa yang menyampaikan aspirasi.
Namun kelompok bayaran menargetkan kerusuhan dengan melawan petugas kepolisian.
Dari lokasi penangkapan, polisi juga menemukan sejumlah senjata tajam seperti anak panah.
Batu, bambu runcing, dan petasan yang sudah disiapkan di setiap gang.
Penangkapan di TKP Petamburan, kami peroleh beberapa alat bukti, antara lain adalah senjata tajam.
Ini sudah dipersiapkan di setiap gang untuk melakukan penyerangan kepada pihak kepolisian.
Ini sudah dipersiapkan juga bom molotov.
Juga kita temukan bambu runcing, kemudian petasan.
Yang ini kami lihat setiap aksi daripada kelompok ini.
Kami sebut ini bukan pelaku demo untuk menyuarakan pendapat di muka umum, bukan.
Ini memang untuk menciptakan kerusuhan.
Ternyata kami bisa temukan dalam pengembangan penyidikan total jumlah uang yang kami sita.
Ini adalah 20.
Ini 5 juta.
Tidak termasuk yang di dalam amplop untuk dibagi-bagikan kepada mereka ini.
Polisi akan menjerat mereka dengan pasal berlapis terkait pengerusakan dan penyerangan kepada petugas dan terancam 12 tahun penjara.
Rizal Tan, Jakarta.